Udah, gak usah nangis-nangis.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
Nanti kalau saya lebih pelan lagi.
Kamu bilangnya saya cuma toel-toel doang.
Ini udah sedang ini.
ini ya revisinya
Catherine kan lagi pergi makan siang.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
Gak perlu bantuan orang lain.
Ya ampun, Pak, Pak, Pak.
Kamu udah balik?
Papa kenapa, Pak? Kok bisa sampai kayak gini sih, Pak?
Saya cuma mau ke toilet kok.
Ya udah, Bapak mau duduk dulu, saya panggilin staff.
Pak, hati-hati Pak, lain kali ya Pak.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
Bapak lain kali makanya telepon dulu staff yang lain kalau saya nggak ada ya, Pak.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
Sebentar ya, Pak.
Oma, Ovan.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
Aku pulang, Oma.
Katanya Ovan mau nemenin aku mewarnai.
Iya, tadi Ovannya bilang minta maaf. Mungkin Ovan lagi ada urusan di kantor atau di rumahnya, ya kan?
Jangan sedih dong, sini sini. Atau gini.
Atau Rena mau video call sama Ovan, nanya, ngomong sama Ovan?
Ditaruh dulu situ. Taruh situ.
Hilang tadi yang warna pink ya?
Selip, Bu. Selip ya.
Ada apa ya?
Ovan, kok Ovan pulang sih? Kan kita belum mewarnai.
Ovan tuh masih ada kerjaan. Rena lanjutin mewarnainya ya. Bikin yang bagus.
Iya, aku mau gambar buat Ovan.
Oh, ya kamu gambar yang bagus. Nanti Ovan minta ya. Mau Ovan pajang hasil mewarnainya di rumah.
Oke, Van. Kalau gitu aku lanjutin gambar ya.
Sedih sekali saat mengingat kenyataan bahwa Rena ini dulu pernah dibuang oleh Elsa ke panti asuhan.
Apa salah anak kecil yang tidak berdosa ini? Sampai-sampai dia harus menderita karena Elsa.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
Kalau keadaannya kayak gini terus, Elsa bisa lama ini sembuhnya, Pak.
Jadi kapan dia bisa pulih ya?
Ini semua di luar kendali kita, Ma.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
Supaya Irfan membiarkan Nino melakukan operasi mata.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
Aku sih gak setuju, Ma, ya. Aku rasa udah cukup sih, Ma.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
Biarkan Andin tenang.
Tapi kita nggak punya pilihan lain, Pak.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
Kok kamu ngomong begitu sih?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
Iya, tapi kalau Irfan seperti ini sama Nino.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
Terakhir kali nelpon aku, Andin kayaknya mau ngomong sesuatu, tapi nggak jadi.
Sekalian aku tanya, apa yang sebenarnya mau Andin katakan waktu itu?
Aku yakin kalau.
Kalau misalnya Irfan tahu Andin itu.
Sudah memaafkan Elsa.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
Dan Andin harus tahu.
Kalau apa yang dilakukan sama Irfan, kemarahan Irfan ini.
Dampaknya itu ke Elsa. Elsa yang kena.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
Aku angkat dulu ya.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
Nak, kamu lagi di rumah kan? Lagi sibuk gak?
Papa sama Mama mau mampir ke sana. Kalau kamu ada waktu.
Pasti ada dong, Pak. Aku malah seneng kalau papa sama mama datang ke sini. Aku tunggu ya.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
Makasih banyak loh.
Tapi ini mama lagi dipijitin sama papa.
papa aku lapar